Lihat Jennifer pintar begini cantik.
Besok sekolah ya.
Papa juga sayang sama Jeniper.
Kalau begitu, Jennifer harus rajin sekolah.
Akang bantu beberes ya.
Gak usah, Kang.
Kasian kan Sobri, Tin.
Dia nggak diterima jadi pegawai tetap.
Emangnya Pak Ustadz nggak mau bantuin ya, Kang?
Pak Ustadz itu kan sawahnya banyak.
Dia nggak perlu mengeluarkan uang.
Sejak pengembalian uang 1 miliar kemarin.
Nama desa Ciraos ini jadi terkenal.
Nama Pak Ustadz juga jadi terkenal.
Dan lagian, Tin.
Dia tinggal bicara saja sama Pak Kades.
Pasti dibantu. Pak.
pasti dia akan berbicara sama pak kades
Ya, kita nggak tahu sama.
pak ustad itu emang aneh ya

Namanya juga tokoh masyarakat, Tin.
Akang pamit dulu ya.
Bisa balik ke kantor.
Sampai ketemu nanti malam.
Ditegur diam aja, sombong.
Apa karena Coyati sudah tidak bisa bahasa Indonesia lagi?
Karena kelamaan di Arab.
Selama Bu Atem itu ada di rumah.
Saya rasa kita itu nggak perlu khawatir, Bu Yola.
Karena sekarang keluarga mereka itu utuh.
Ada bapak, ibu, dan juga anak.
Tapi yang jadi kekhawatiran kita itu.
Saat nanti Bu Atem itu sudah kembali lagi keluar.
Ternyata ini bukan masalah yang sederhana, Bu.
Ini kembali lagi ke masalah pokok dunia terbalik.
Tentang siapa yang pencari nafkah.
Satu rubuh, semuanya rubuh.
Tidak ada yang sebaik ibu dalam mengurus dan merawat anak, Bu.
Karena memang seharusnya seperti itu, Bu Yola.
Memang takdirnya seperti itu.
Dibilang Kang Kusoy waktu itu.
Melengkung berarti memeluk.
Ya, fitrahnya memang seperti itu.
Semalam saya membaca sebuah buku, Bu.
Dikatakan bahwa salah satu penyebab hancurnya sebuah negeri.
Itu ketika ibu-ibu sudah tidak lagi merawat dan mengurus anak-anak mereka.
Ya itu dia, Bu.
Fitrahnya dilanggar, semuanya rubuh.
Yang satunya lagi yang menyebabkan hancurnya sebuah negeri.
Itu kurangnya penghargaan terhadap guru.
Sehingga murid itu sudah tidak lagi patuh dan hormat terhadap guru.
Kayaknya bukunya menarik ya, Bu.
Saya boleh pinjam gak bukunya?
Sedih ya urusan Jennifer kelar.
Saya teh justru bahagia Idoi balik.
Bisa-bisanya, Kum, dia nuduh saya sedih, Kum.
Jadi kamu gak ada alasan lagi untuk ketemu Bu Yola, ya kan?
Dikelilingin cewek-cewek, ngobrol lama sama Bu Clara, Bu Yola, Iin.
Sekarang Aceng lagi cari-cari alasan dang untuk bisa ketemu sama Bu Guru Yola.
Apaan sih, Kum?
Tapi nih kalau si aku mah pinter.
Ya banyak akalnya kamu, Kum.
Ketika orang-orang lagi tidak ada masalah.
Gampang, dia bikin gara-garanya sama Febri.
Ujung-ujungnya Bu Yola datang, ya kan?
Saya tidak begitu orangnya, Dang.
Mau ke mana sih buru-buru?
Tapi si pedutnya ada benernya juga, Kum.
Kalau misalnya orang lagi pada masalah ya.
Kamu sama Febri itu gak pernah ada masalah.
Tapi giliran orang lagi pada damai.
Kamu pasti nyari masalah sama Febri, ya kan?
Ambil hikmahnya aja, sob.
Apa hikmahnya nggak dibantu sama bapak sendiri, Kang?
Sob, kalau kamu nanti sukses berdua sama si Dede.
Kamu teh bisa cerita sama semua orang.
Kalau kamu teh memulai semuanya dari nol.
Ini teh bener-bener dari nol, Kang.
Biaya nggak dibantu.
Pekerjaan juga nggak dibantu.
Direstuin aja enggak.
Saya ini kan anak kandungnya Ustadz Kemet, Kang.
Makanya kamu ingat ingat terus, Sob.
Di saat masa kamu sulit seperti ini.
Susah kayak sekarang.
Tapi si Dedeh tetap setia sama kamu.
Jangan sampai nanti kamu kalau udah seneng.
Rezekinya banyak, pekerjaan lancar, uangnya banyak.
Menikmatinya malah sama orang lain.
Ya.
Saya memulainya sama Dede cantik.
Kalau saya senang pasti sama dede cantik juga.
Ada di dalam, cuy.
Ah, ya udah Cuy masuk mau ngasih dulu belanjaan.
Oh, gak pernah deh.
Serius atuh masa cuy bohong, gak pernah.
Lagian masa sih emak teh gak pernah nanya-nanya?
Cuy, belanjaannya bawa kemari, jangan ngobrol aja.
Mak marah, cuma masuk dulu ya.
Jadi dulu mama sama papa itu kalau pacaran makan bakso di sini ya, Pak ya.
Setiap bulan papa itu datang dari Jakarta. Papa itu kerja di proyek sama Om Akum.
Nah, kalau pulang ke sini pasti deh makan di sini.
Mama kerja di mana?
Mama gak kerja, Mama di rumah aja.
Tapi kalau makan di sini, mama sama papa teh selalu berhayal.
Nanti kalau punya anak, anaknya itu pintar, cantik. Eh, alhamdulillah terkabul, Pak, lihat.
Pintar begini cantik.
Besok sekolah ya.
Jennifer harus rajin sekolah.